Guna membantu literasi pelajar di pelosok daerah di Jawa Timur,
Kodam 5 Brawijaya meluncurkan motor pintar bernama Mokos Senin sore.
Layaknya perpustakaan jalanan, motor komunikasi sosial ini dilengkapi dengan sejumlah buku pengetahuan umum.
Agar minat membaca anak bertambah.
Kodam 5 Brawijaya.
Meluncurkan inovasi motor baca komunikasi sosial atau MOKOS di Makodam 5 Brawijaya, Surabaya. Mokos ini nantinya akan dioperasikan oleh Babinsa di setiap korem di Jawa Timur untuk tempatkan di pusat keramaian yang biasa dikunjungi anak-anak. Selain buku-buku tentang wawasan umum dan kenegaraan, Mokos juga dilengkapi dengan
Dan berisi video tentang edukasi bahaya narkoba dan seks bebas bagi anak-anak. Dengan inovasi motor baca ini diharapkan bisa mendekatkan TNI dengan rakyat. Sesuai namanya, kami maksudkan sebagai sarana bantu dalam para aparat teritorial.
Babinsa Danramil berinteraksi dengan masyarakat, berinteraksi di tempat mana pun, kapan pun, sarana interaksi yang multiguna.
Saat ini baru ada.
Unit motor baca, namun dalam waktu dekat seluruh Korem akan memiliki minimal 3 motor baca.
Wahyu Pratama, Surabaya.